Ya, misteri kematian Brigadir Yosua akhirnya terungkap. Polri menetapkan mantan Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo.
Sebagai tersangka, sebagai pihak yang menyuruh untuk melakukan penembakan.
Sementara apa motif Sambo ini masih dalam tahap pemeriksaan dan juga pendalaman lebih lanjut.
Apakah penetapan Verdi Sambo ini bisa mengembalikan kepercayaan institusi Polri oleh masyarakat?
Dan apakah penetapan ini juga serta-merta menjawab berbagai tanda tanya publik dari kasus kematian Brigadir Yosua?
Saya akan elaborasikan pada malam hari ini bersama dengan Mas Arsul Sani, anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi P3.
Ada Pak Agus Surono, Guru Besar Hukum Pidana dari Universitas Pancasila.
Ada Pak Bambang Rukminto, pengamat kepolisian dari ISES.
Selamat malam bapak-bapak.
Ya, hari ini tadi sudah kita lihat.
Kapolri mengumumkan tersangka baru ya, ini adalah Ferdy Sambo dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Saya mau ke Pak Bambang terlebih dahulu sebagai pengamat kepolisian.
Dari kacamata Anda, Pak Bambang, seberapa krusial penetapan Verdi Sambo ini sebagai tersangka bagi institusi Polri?
Pak Bambang termute, audionya bisa diperbaiki terlebih dahulu.
Pak Bambang masih termute audionya, Pak?
Oke, tampaknya masih belum bisa terdengar.
Nanti akan dicek kembali. Saya ke Mas Arsul Sani dari Komisi 3 DPR RI.
Cukup menyita perhatian publik yang sangat besar.
Dan hari ini sudah diumumkan tersangka Verdi Sambo.
Ada yang melihat bahwa ini cukup diapresiasi, bisa kita apresiasi.
Tapi di sisi lain ini tidak serta merta bisa mengembalikan kepercayaan publik terhadap institusi Polri.
Bagaimana Anda melihatnya, Mas Arsul?
Ya, Mas Arsul.
Ya, pertama tentu ya di Komisi.
Yang bukan Kapolri dan jajaran pimpinan Polri ya. Ini.
Ini selama dan.
Apa pun tentu kan.
Merupakan sebuah
Itu sebuah progres bagi kami.
Kalau ini dikaitkan kemudian dengan.
Trust publik kepada Polri memang tidak serta-merta.
Kemudian akan terpulihkan seperti yang sebelumnya.
Hemat saya adalah.
Trust itu akan kembali terpulihkan.
Ketika kemudian proses ini dari hari ke hari ya.
Menunjukkan progres yang menuju kepada tentu.
Baik kepastian hukum.
Maupun keadilan ya.
Keadilan bagi publik.
Maupun bagi keluarga korban dalam hal ini.
Saya kira itu, Mas Reinhardt, catatan saya yang pertama.
Ini sebuah progres yang tentu tetap diapresiasi.
Meskipun ini tidak serta-merta mengembalikan atau terpulihkan.
Trust publik kepada.
Kalau kemudian tidak menunjukkan proses kepastian hukum.
Dan juga keadilan bagi publik.
saya ke pak bambang pak bambang bisa mendengar pak
Siap, sudah.
Baik, seberapa krusial ini penetapan Verdi Sambo?
Bagi institusi Polri sebagai tersangka ini?
Ini sangat penting sekali karena menjawab.
Asumsi-asumsi yang kemarin sangat liar sekali gitu loh.
Terkait dengan siapa yang menjadi otak pembunuhan.
Dan siapa yang sangat berperan dalam kasus ini gitu.
Kejanggalan-kejanggalan yang disampaikan kepolisian di awal.
Sekarang semuanya, hampir semuanya terjawab.
Dengan penetapan tersangka Irjen Sambo ini.
Saya setuju dengan yang disampaikan Pak Arsul Sani tadi.
Terkait dengan bagaimana membangun kepercayaan masyarakat.
Penetapan tersangka ini tentunya bukan satu-satunya cara.
Untuk mengembalikan kepercayaan masyarakat.
Karena kalau melihat kejanggalan-kejanggalan.
Kemarin sejak awal dalam kasus ini.
Ini bukan persoalan personal saja.
Tetapi ada masalah kelompok di dalam kepolisian ini.
Yang ini yang harus dituntaskan oleh kepolisian.
Tadi Kapolri juga menyampaikan ada 31 personil yang
Diduga melakukan pelanggaran.
Ini juga harus segera dituntaskan, bukan hanya terkait dengan.
Pelanggaran etik saja.
Tapi kalau tidak menutup kemungkinan terkait dengan.
Hukuman pidana pidana lain.
Seperti Undang-Undang ITE mungkin atau KUHP.
Karena kejanggalan-kejanggalan, narasi-narasi kejanggalan itu.
Muncul sejak awal dari kepolisian sendiri.
Oke, jadi ada masalah soal kelompok tadi yang Anda soroti.
Dan juga ada 31 personil yang segera harus dituntaskan.
Masalah soal kelompok ini seberapa besar, Pak Bambang?
Ini bisa mempengaruhi institusi Polri?
Memang kalau melihat perkembangan terakhir.
Kelompok ini ternyata hanya kecil sekali.
Tetapi mereka ini sangat memiliki dominasi yang kuat di tubuh kepolisian.
Mengingat selama hampir
Minggu penyelidikan tidak ada progres.
Baru menunjukkan progres yang sangat signifikan ketika 25 orang.
Terus 11 orang dimutasi oleh Kapolri.
Artinya ada dominasi kelompok di tubuh kepolisian.
Dan ini yang harus segera dituntaskan, harus dibongkar.
Jangan sampai muncul kelompok kelompok lain.
Yang menjadi duri dalam daging di tubuh kepolisian.
Saya ke Pak Agus kalau begitu dari sisi hukum pidana.
Pak Agus, dari konversi yang tadi kita mendengar bersama bahwa ini.
Kemudian bisa dijerat pasal pembunuhan berencana ya.
Pemeriksaan terhadap tersangka menurut peran masing-masing.
Bisa menerapkan, penyidik menerapkan pasal 340 subsidiar.
Pasal 338 Yunto 55 dan juga 56 KUHP.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Penjara seumur hidup dan penjara selama-lamanya 20 tahun.
Anda sudah melihat ini tepat ancaman jerat pasal yang dikenakan?
Dari apa yang tadi disampaikan oleh Kapolri dalam konferensi pers.
Maka kemudian pasal yang dikenakan itu adalah terkait dengan pasal tiga.
Yaitu pembunuhan berencana.
Dan kemudian subsidiarnya adalah pasal 338.
Dan juga pasal 55 penyertaan tindak pidana dan 56.
Artinya bahwa terkonfirmasi berdasarkan fakta yang ada.
Yang tadi juga sudah disampaikan bahwa ini adalah merupakan delik pembunuhan.
Yang dilakukan secara berencana.
Nah, terkait dengan hal hal itu.
Maka kalau peristiwanya adalah pembunuhan berencana.
Maka dalam kaitannya dengan adanya penyertaan tindak pidana.
Pasal 55 dan juga 56.
Itu artinya ada pihak-pihak yang kemudian menyuruh melakukan.
Dan kemudian ada pihak-pihak yang juga melakukan.
Dalam konstruksi pasal 55.
Dan sedangkan yang pasal 56-nya adalah membantu melakukan satu tindak pidana itu.
Nah, itu yang pertama dari segi konstruksi hukum pidana materialnya.
Namun yang juga patut kita cermati adalah terkait dengan bagaimana proses.
Proses sampai kepada tahapan tadi.
Konversi pers Pak Kapolri memberikan satu pendapat yang kemudian disampaikan secara gamblang sekali.
Dan secara tegas artinya ini sudah mulai on the track ke arah apa yang disebut di dalam hukum acara pidana itu.
Menerapkan asas prudent, asas kehati-hatian, dan juga asas due process of law.
Karena inilah harus dilakukan oleh institusi kepolisian Republik Indonesia dalam kerangka untuk apa?
Untuk mengembalikan kepercayaan kepada publik.
Nah, ini lalu masyarakat, saya sebagai pengamat tentu akan mengawasi.
Mencermati bagaimana proses selanjutnya, mudah-mudahan sesuai dengan hukum acara pidana yang berlaku.
Saya kira untuk awal demikian yang bisa saya sampaikan.
Oke, artinya sekarang memperkuat alat bukti lagi atau bagaimana, Pak Agus?
Ya, artinya kan dalam proses penyidikan satu perkara pidana.
Itu kan dalam penetapan seseorang menjadi tersangka kan itu didasarkan pada minimal dua alat bukti.
Nah, tentu ketika sudah ditetapkan tersangkanya, maka minimal dua alat bukti itu sudah ditemukan oleh penyidik.
Ya, artinya penyidik sudah menemukan minimal dua alat bukti yang kemudian tadi mengarah kepada 4 orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, ini hal yang tentu penyidik pasti akan menggali lebih lanjut ya.
Karena kan fakta yang ada dalam peristiwa meninggalnya korban yaitu Brigadir J ini adalah korban meninggal dunia.
Ya, korban meninggal dunia.
Ini adalah suatu fakta yang tidak bisa ditambah, tidak bisa dikurang.
Perkara motifnya apa itu nanti penyidiklah yang akan kemudian menggali lebih lanjut mengenai motif motif terjadinya suatu tindak pidana tersebut.
Oke, baik. Mas Arsul tadi juga disampaikan, ditegaskan kembali oleh Pak Bambang ya, bahwa ada 31 personil yang ini diduga juga ada dalam proses kematian Brigadir Yosua ini.
Di mana sebagian di antara juga diamankan dan ada juga jenderal berbintang yang juga diamankan di Makobrimob.
Proses kepastian hukum dan keadilan publik yang seperti apa yang ini bisa paling tidak memulihkan citra Polri ke depan.
Karena berkali-kali juga Presiden menegaskan jangan sampai kemudian kasus ini membuat citra Polri ini babak belur.
Kita break dulu tapi kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Mas Arsul. Mas Arsul, bagaimana kemudian proses kepastian hukum yang harus berjalan ke depan?
Demi memenuhi keadilan publik sehingga citra Polri yang tadi sudah kita bahas ini bisa terpulihkan?
Ya, saya kira ada dua sisi di situ ya. Pertama adalah sisi kepastian hukum dan yang kedua tentu sisi keadilan hukum.
Nah, bagaimana ini bisa tertuntaskan?
Kalau menurut hemat saya, maka dua jenis kategori, katakanlah dugaan pelanggaran, itu dua-duanya harus diproses.
Yang pertama adalah mereka-mereka yang baik dari sisi etika profesi dan jabatan kepolisian itu melanggar etik.
Maupun dia juga merupakan bagian dari pelaku tindak.
jadi itu adalah hal yang harus dilakukan

Nah, jadi itu baru kemudian kalau dua-duanya dilakukan dan itu dilakukan terhadap semua yang terlibat.
Tentu sekali lagi ada hal yang terlibat terkait dengan pelanggaran etika profesi dan jabatan kepolisian, ada yang pelanggaran kedua-duanya.
Bahkan menurut hemat saya.
Yang terkait dengan katakanlah tindak pidana itu saya kira bisa jadi mungkin nanti Pak Agus Surono bisa lebih menajamkan ya.
Pasal yang dikenakan itu tidak hanya terkait dengan pembunuhan, pasal obstruction of justice, kemudian pasal yang lain-lain lah.
Itu juga perlu dikenakan.
Meskipun kalau dalam konteks.
Maksimal misalnya hukuman penjara.
Juga tidak akan bisa lebih 10 tahun.
Tetapi itu bisa menjadi pertimbangan hakim ya.
Ketika yang dilanggar itu adalah lebih dari katakanlah satu klaster ya.
Pasal yang ada di KUH pidana.
Saya kira kita harus dorong dan kita juga harus support juga.
Jajaran Polri ini untuk benar benar menegakkan hukum.
Kalau Polri ini bisa menegakkan hukum dalam kasus ini secara tuntas, secara menyeluruh, ya.
Saya yakin ini juga bukan saja akan mengembalikan trust atau kepercayaan publik Polri.
Tapi akan menjadi contoh ya ketika kasus yang sama itu terjadi di lembaga penegak hukum lain.
Memang tidak bisa dipungkiri ya.
Kalau kita merujuk pada yang kemarin-kemarin, ya.
Kecuali Polri sudah ada progres ketika kasusnya Irjen Pol Napoleon Bonaparte ya.
Di penegak hukum lain kan ada kecenderungan.
Masih ada kecenderungan untuk tidak menuntaskan.
Atau kalau dalam bahasa publiknya melindungi jajarannya sendiri lah. Ya.
Mungkin karena ini dari aplikasi Jiwa Korsa yang salah, Mas Reinhardt.
Ada masalah kelompok yang tadi juga disinggung oleh Pak Bambang.
Ada 31 personil yang saat ini juga diamankan.
Mas Arsul dari Komisi 3, menurut Anda sejauh mana Kapolri harus mengevaluasi lembaganya?
Ya, tentu kan kalau evaluasi itu kan memang setiap waktu.
Dan setiap waktu itu kelembagaan kita.
Kementerian dan lembaga di pemerintahan kita itu kan tentu ada masalah.
Tapi bahwa ketika Kapolri menjalani fit and proper test di hadapan kami semua.
Dan menyampaikan konsep presisi.
Itu sesungguhnya ya yang disampaikan Kapolri itu komitmen ya untuk melakukan evaluasi.
Bahkan overhaul kelembagaan.
Nah, kalau kemudian evaluasi dan overhaulnya itu melalui penuntasan sebuah kasus.
Itu akan sangat baik sekali ya.
Dan 31 ataupun lebih itu dibandingkan dengan ya jumlah polisi kita yang 460 ribu.
Itu nggak seberapa.
Kapolri sendiri sudah pernah mengatakan.
Kalau saya harus memecat 500 polisi yang nakal dan lain sebagainya.
Itu akan saya lakukan.
Nah, kalau ini kemudian bisa diwujudkan.
Tentu semuanya melalui proses.
Baik proses etik maupun proses hukum yang kredibel ya.
Ini saya yakin justru nanti hasil akhirnya akan sangat positif bagi Polri di mata publik.
Oke, Pak Bambang, Anda setuju apa yang tadi sampaikan Mas Arsul?
Atau ada catatan lain kalau kita bicara soal evaluasi lembaga Polri setelah ini?
Sangat setuju sekali.
Apa yang disampaikan Pak Arsul Sani.
Hanya saja memang di tubuh Polri ini kan ada kultur militeristik.
Yang harus segera diubah menjadi kultur profesional.
Karena dalam kultur militeristik.
Itu bawahan itu harus taat pada komandan.
Kasus ini salah satu cermin dari kultur tersebut.
padahal polisi profesional seharusnya taat pada aturan hukum dan norma yang tersebut
Seharusnya taat pada aturan hukum dan norma yang berlaku.
Bukan taat pada apa.
bukan taat pada atasan
Itu.
Dan ada beberapa yang belum.
Tadi katakan hampir terjawab ya.
Artinya ada yang belum terjawab.
menurut anda apa yang kemudian belum terjawab
Apakah ini soal motif kah atau hal yang lain?
Ya, terkait dengan motif tentunya masih dalam proses penyidikan ya.
Hanya saja kalau saya mencatat.
Terkait dengan kultur tadi.
Itu ada peraturan-peraturan Kapolri yang masih mendukung kultur militeristik itu.
Seperti Perkap 7 tahun 2020.
Yang merupakan revisi dari peraturan Kapolri nomor 14 tahun 2011.
Itu menjadi semacam barier bagi personel personel kepolisian yang melakukan pelanggaran.
Faktanya revisi dari Perkap 7 2022.
Itu merevisi perkap sebelumnya.
Itu terkait dengan kasus Brotoseno.
Brotoseno yang sudah divonis 5 tahun.
Itu masih disimpan oleh Polri.
Makanya Perkap ini juga perlu dievaluasi.
Jangan sampai ke depan.
Ini menjadi tempat menghindar dari hukuman pidana yang.
Hukuman dari pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh personil seperti itu.
Saya ke Pak Agus.
Pak Agus mempertajam kembali dari sisi hukum pidana.
Tadi yang disampaikan oleh Mas Arsul.
Ini bisa dikenakan pasal yang lain, pasal berlapis mungkinkah atau bagaimana?
Ya, tadi kan sebenarnya pasal yang berkaitan dengan apa yang peristiwa pidana yang terjadi.
Itu kan sudah disampaikan juga tadi oleh Kapolri.
Tentu berdasarkan hasil ya, hasil yang disampaikan oleh tim.
Di mana pasal ini adalah pembunuhan berencana.
Ya, sangkaannya adalah pembunuhan berencana.
Dan itu ancaman pidananya maksimal.
Itu bisa hukuman pidana mati.
Kemudian atau ya.
Atau pidana penjara seumur hidup.
Atau maksimal pidana penjara 20 tahun.
Saya kira ini bukan sesuatu ancaman pidana yang ringan ya.
Ini yang sangat luar biasa.
Nah, kemudian subsidiarnya kan pasal 338-nya.
Kalau tadi Pak Asrul menyampaikan ada.
Bisa saja dikenakan pasal obstruction of justice.
Nah, itu tentu harus digali lagi.

Yang ada yang mengarah kepada hal itu.

Yang saya lebih cenderung kepada fakta hukumnya saja yang ada.
Yang terjadi bahwa ini ada satu pembunuhan.
Nah, bahwa pembunuhan itu dilakukan dengan adanya suatu perencanaan terlebih dahulu.
Saya kira upaya upaya yang dilakukan oleh penyidik yang mengarah ke sana.
Lebih cenderung lebih bagus untuk kemudian dioptimalkan.
Dalam rangka untuk kemudian menguatkan bukti-bukti.
Sehingga nanti ketika proses hukum kemudian dilimpahkan kepada jaksa.

Di pengadilan.
Maka kemudian bisa terbukti dakwaan dari jaksa penuntut umum.
Saya kira ini menurut saya lebih fokus saja kepada bagaimana pembunuhan yang pasal 340.
yang kemudian kalau subsidiari dikenakan pasal tiga ratus tiga puluh delapan
338. Ini lebih fokus kepada dua delik pokoknya ya.
Selain penyertaan tindak pidana sebagaimana pasal 55.
Maupun pasal 56.
Itu. Nah, ini.
Yang menurut saya fokus ke sana saja ya.
Jangan kemudian dibawa ke mana-mana.
Karena kalau kita bicara mengenai hukum pidana kan.
Mau tidak mau kita bicara mengenai fakta hukumnya.
Nah, kalau kemudian fakta hukum.
Itu tentu bagaimana penyidik menyajikan alat bukti yang ada.
Ketika alat buktinya yang ada itu sudah mampu untuk disajikan sedemikian rupa.
Maka kemudian nanti akan memudahkan bagi jaksa penuntut umum.
Dalam rangka untuk membuktikan dakwaan dari jaksa di pengadilan.
Saya kira menurut saya lebih fokus kepada hal ini.
Perkara kemudian nanti.
Motif motifnya apa nanti biarlah kemudian.
Yang terjadi di persidangan saja.
Karena memang sistem peradilan kita.
Kan adalah terbuka untuk umum yang kemudian.
Publik bisa mencermati apakah proses.
Peradilannya memang sesuai dengan.
Apa yang diharapkan oleh publik ataukah.
Tidak. Nah, ini yang mari kita sama-sama.
Kita tunggu proses hukum selanjutnya.
Dan kemudian kita kawal bersama-sama.
Saya ingin menyampaikan bahwa.
Ini sekaligus momentum sebenarnya bagi
Untuk dalam rangka mengembalikan.
Kepercayaan publik. Saya selalu mengatakan.
Proses hukum pidana.
Ya, karena yang dicari adalah kebenaran.
Material, maka dua asas.
Yang harus dilakukan dengan prudent dan
Harus ditempuh sedemikian rupa supaya.
Yang kemudian kebenaran material.
Yang nanti harus dibuktikan di pengadilan.
Benar-benar bisa.
Diwujudkan sesuai dengan apa yang menjadi.
Harapan masyarakat dan akhirnya kemudian.
Lahirlah apa yang disebut dengan harapan.
Masyarakat, yaitu melahirkan satu proses.
Hukum yang adil dan kemudian.
Mencerminkan kepastian hukum. Saya kira.
Demikian yang bisa saya tambahkan. Pak Agus.
Dari catatan Anda, menurut Anda ya.
Mengapa kemudian motif ini belum diungkap?
Padahal peristiwanya sudah dibuka.
Terang benderang disampaikan oleh.
Kapolri tadi, kemudian juga pelakunya.
Sudah ditetapkan. Menurut Anda mengapa?
Berdasarkan pengalaman saya ya, mengapa
Motifnya itu belum diungkap? Karena
Memang belum perlu dirangkaikan.
Sedemikian rupa ya, apakah ada hubungan.
Kausalitas antara peristiwa hukum yang A.
B dan seterusnya terkait dengan apa.
Namanya akibat meninggalnya si korban.
Itu ya, meninggalnya Brigadir Joshua itu.
Nah, ini harus firm betul, harus pasti betul.
Jangan sampai kemudian justru.
Pengungkapan yang terburu-buru itu.
Bertentangan dengan asas yang tadi saya
Sampaikan, asas prudent, asas.
Kehati-hatian tadi. Nah, kalau itu terjadi,
Maka kemudian ya kepastian hukum.
Tidak akan terwujud sebagaimana yang
Disampaikan oleh Pak Arsul Sani begitu.
Inilah yang kemudian harus kita tunggu ya.
Sedemikian rupa masyarakat publik ya.
Terutama juga teman teman media juga.
Sabar menunggu untuk mengawal bersama sama.
supaya proses hukum yang terjadi ini tidak akan berhasil
Terjadi dalam peristiwa meninggalnya.
Korban Brigadir J ini adalah benar-benar.
Dilakukan dengan menerapkan asas prudent.
Dan kemudian asas due process of law.
Oke, baik, kita break dulu Bapak-bapak.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Melanjutkan dialog setelah penetapan.
Verdi Sambo sebagai tersangka. Tetap.
Bersama kami di CNN Indonesia.
Baik, Anda kembali di CNN Indonesia. Kita
masuk ke segmen terakhir tadi sudah banyak yang dibahas dengan masalah yang terjadi di indonesia

Kalau kita bicara setelah penetapan Verdi Sambo sebagai tersangka.
Dan citra Polri yang masih menjadi PR ke depan.
Pak Bambang, tadi Anda juga menyinggung soal.
Kultur militeristik. Jadi selain PR mengenai memulihkan citra.
Artinya masih banyak lagi PR yang harus diselesaikan oleh institusi Polri.
Setelah peristiwa kematian Brigadir Yosua ini apa saja?
Satu terkait dengan kultur militer.
Gitu ya. Implikasinya adalah.

dengan kultur militeristik itu ya
Bahwa problem-problem.
Personal itu dibawa menjadi problem institusi.
Itu yang menjadi sangat penting untuk dievaluasi.
Kemudian juga terkait dengan kelompok kelompok di dalam kepolisian.
Ini juga harus dipecahkan tersendiri.
Selain terkait dengan penetapan tersangka yang
Penetapan tersangka Irjen FS.
Itu hanya salah satu saja tentang.
Aktor-aktor penembakan dan pembunuhan ini hanya salah satu saja.
Yang terpenting adalah menyelesaikan problem-problem tadi.
Terkait dengan kelompok-kelompok.
Terus terkait dengan korsa yang salah.
Dan membangun profesionalisme itu harus dengan integritas.
dan dari situ kita bisa melakukan hal hal yang lebih baik dan lebih baik
Makanya ini sangat penting sekali.
dan dedikasi yang sangat tinggi
Yang penting sekali.

Selain juga mengevaluasi peraturan-peraturan Kapolri.
Yang masih belum detail terkait dengan pelanggaran disiplin atau yang lainnya seperti itu.
Oke, dan penetapan Verdi Sambo sebagai tersangka ini.
Sepertinya pertama kali ya, Pak Bambang.
Perwira tinggi di kepolisian terlibat dalam kasus pembunuhan.
Atau Anda punya catatan yang lain?
Perwira tinggi di kepolisian yang melakukan tindak pidana memang banyak.
Tapi Kadif Propam yang melakukan tindak pidana pembunuhan.
Ini baru pertama kali ini di kepolisian Republik Indonesia.
Makanya ini kalau tidak diselesaikan adalah skandal yang sangat besar.
Dan sangat menjatuhkan citra kepolisian kita.
Makanya marwah dan kewibawaan kepolisian harus segera dipulihkan oleh Kapolri.
Dengan segera bukan hanya mengevaluasi secara rutin.
Tapi segera menyelesaikan kasus-kasus terkait dengan kejanggalan-kejanggalan.
Yang sejak awal dalam kasus ini disampaikan oleh anggota kepolisian sendiri seperti itu.
Dan Anda melihat bagaimana penanganan oleh Kapolri?
Dalam kasus ini sudah on the track atau masih ada sejumlah catatan dari Anda?
Memang pada awal kita ragu-ragu apakah kasus ini bisa terselesaikan atau tidak.
Tetapi sejak 4 hari yang lalu dan kemudian muncul tekanan publik.
Dan ditambah dengan pernyataan presiden sampai 3 kali.
Bahkan hari ini yang keempat kali.
Ini harapan kita optimis bahwa Kapolri akan benar-benar bisa.
Menyelesaikan kasus ini dengan setuntas-tuntasnya.
Seterang benderang mungkin dan seakuntabel mungkin.
Oke, jadi penuntasan ini Anda melihat faktor yang utama paling besar adalah tekanan publik.
Dan pesan dari Presiden Jokowi, Pak Bambang.
Betul, sepertinya Kapolri butuh support yang sangat besar dari

Bahwa Kapolri dipanggil oleh Presiden.

artinya semua elemen yang dipanggil oleh presiden bersama panglima tni
Mendukung keputusan dan tongkat komando yang sudah diserahkan kepada Kapolri oleh Presiden gitu.
Makanya kembali lagi bahwa ini komitmen, bagaimana komitmen Kapolri dengan jargon presisinya itu.
Benar benar diimplementasikan dan dibuktikan dan dipersembahkan kepada bangsa ini.
Agar bangsa ini kembali mencintai Polri dan bisa merasa aman dan nyaman dilindungi.
Diayomi dan dilayani oleh kepolisian.
Baik, Mas Arsul, sudah on the track apa yang dilakukan oleh langkah-langkah yang diambil oleh Kapolri?
Dan faktor tekanan publik yang besar dan juga faktor dari pesan atau apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Ya, saya kira begini, bahwa kalau soal sudah on the track-nya, sudah on the track.
Ya, bahwa apakah on the track-nya itu timbul karena self awareness, kesadaran diri atau public pressure.
Saya kira memang buat saya tidak terlalu penting.
Kenapa kok tidak terlalu penting?
Konsekuensi dari negara demokrasi, ya, maka yang namanya public pressure itu akan ada.
Dan tidak hanya terhadap lembaga penegak hukum.
Kami kan DPR kan juga sering kali mengalami public pressure juga.
Bahkan saya kira jajaran pemerintahan juga terbiasa mengalami public pressure.
Nah, sepanjang public pressure itu mampu kemudian mengembalikan sesuatu.
Ya, apakah proses, apakah kebijakan ya, saya kira itu ya baik-baik saja lah.
Dan itu konsekuensi dari sekali lagi dari negara.
Yang paling penting kita juga harus ya dalam tanda kutip barangkali mengingat.
Juga publik termasuk teman-teman media, Mas Reinhardt. Ya.
Kalau dalam setiap peristiwa tindak pidana seperti ini.
Itu kan kalau kata Pak Agus Surono ada dua unsur.
Yang pertama yang selalu disebut aktus reus atau perbuatan pidananya itu sendiri.
Dan yang kedua mens rea.
Nah, sekarang aktus seriusnya itu sudah terungkap dengan keterangan Kapolri tadi.
Pasti nanti publik akan segera mengejar.

Nah, saya sepakat dengan Pak Agus, ini adalah sesuatu yang memang on process.
Nah, kalau on proses itu nggak bisa diungkap buru buru.
Baru akan ketahuan paling cepat nanti di dalam surat jaksa biasanya.
Ya, itu akan seperti itu.
Nah, jadi ini juga kita harus dalam mengedukasi publik juga ya.
Jangan kemudian menuntut terus ini mau apa kok polisi.
Ada rasa penasaran yang cukup tinggi juga, Mas Arsul, dari publik terhadap kasus ini.
Dan juga soal motif apa yang kemudian.
Yang mendorong.
Ya. Satu lagi, Mas. Boleh. Ya, saya ke Pak Agus.
Terakhir Pak Agus, dalam proses hukum ke depan.
Apakah masih ada kemungkinan mungkin kejutan-kejutan lain muncul karena motifnya belum diungkap?
Atau mungkin hal-hal yang bisa dianggap meringankan.
Ini saya kan tidak bisa kemudian berasumsi asumsi.
Karena kalau kita bicara mengenai hukum pidana itu kan harus bicara mengenai fakta hukumnya seperti apa.
Nah, oleh karena itu terkait dengan ada kemungkinan kemungkinan saja bisa saja.
Ketika kemudian dalam proses penyidikan berikutnya ditemukan hal-hal yang baru.
Yang kemudian yang apa namanya merupakan satu hal yang sifatnya.
Apa namanya, justru progres yang lebih lanjut.
Ketika kemudian mendapatkan informasi-informasi yang ada kaitannya dengan tadi yang didukung.
Apa yang didorong oleh masyarakat untuk berkaitan dengan bagaimana mengungkap motifnya.
Misalkan untuk meminta keterangan dari pihak pihak tertentu.
Nah, ini memang kan belum dilakukan semuanya.
Sehingga saya kira dalam kerangka itu.
Kalau saya justru karena ini dilakukan oleh oknum aparat penegak hukum.
Maka justru ancaman pidananya itu malah justru bisa diperberat begitu.
Nah, ini yang juga harus diperhatikan.
Berbeda dengan kalau misalkan seseorang ya.
Tadi kan ada beberapa yang dalam konstruksi hukum yang kemudian membantu.
Membantu dia terpaksa melakukan karena ada satu tekanan-tekanan tertentu.
Nah, ini juga pasti ada hal hal yang kemudian dalam proses penjatuhan pidana.
Dalam proses pemidanaan di pengadilan.
Itu ada hal-hal yang memberatkan dan juga ada hal-hal yang meringankan.
Nah, nanti akan kemudian terungkap di dalam fakta fakta di persidangan itu.
Apa hal hal yang kemudian bisa dijadikan sebagai pertimbangan oleh majelis hakim untuk memberatkan.
Kemudian sebaliknya apa hal-hal yang bisa kemudian dijadikan pertimbangan oleh majelis hakim.
Untuk meringankan para pelaku tindak pidana yang berkaitan dengan kasus ini.
Nah, ini yang penting.
Tapi saya terakhir ya, kalau boleh saya itu menyampaikan.
Sekali lagi bahwa ini momentum yang tadi sudah saya awal saya sampaikan.
Untuk kemudian Polri mengembalikan kepercayaan kepada publik.
Dengan cara bagaimana? Dengan cara kemudian memulai memilah-milah, memilih-milih.
Saya kira teman teman yang mempunyai profesionalisme, mempunyai kompetensi dan juga mempunyai integritas.
Saya kira masih banyak, saya kira ya kalau Pak Asrul Sani di Komisi 3 tahu persis siapa-siapa saja.
Kemudian SDM SDM di kepolisian yang masih mempunyai kompetensi dan masih mempunyai integritas.
Ini momentum untuk kemudian mengembalikan kepercayaan kepada publik.
Terkait dengan salah satu aparat penegak hukum yang kemudian ini menjadi bagian dari.
Kalau dalam hukum pidana itu kan criminal justice system ya.
Kepolisian mempunyai peran yang sangat penting sekali dalam kerangka.
Untuk kemudian mewujudkan sistem hukum yang sesuai dengan harapan masyarakat.
Demikian yang bisa saya tambahkan terkait itu.
Ya, baik. Jadi pengungkapan kasus ini di satu sisi kita apresiasi.
Tapi di sisi lain juga ini tidak serta-merta memulihkan citra Polri.
Dan tentu kita mendorong agar ini dijadikan momentum ya yang tadi sudah banyak kita bahas.
Untuk mengevaluasi dan juga memulihkan citra dari institusi Polri.
Terima kasih banyak Pak Bambang, Pak Agus Rono, Mas Arsul Sani.
Kita akan lihat proses hukum ke depan setelah penetapan Ferdy Sambo dan tiga tersangka lain sebagai tersangka.
Sebagai tersangka dalam kasus kematian Brigadir Yosua, kita pantau dan kita kawal bersama.
Terima kasih banyak Bapak-bapak, selamat malam, sehat selalu.